Sementara itu, Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto menyetujui usul Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menerapkan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB DKI Jakarta.
Berdasarkan surat keputusan Menteri Kesehatan nomor HK 0107 garis miring Menkes.
Garis miring 239 tahun 2020 yang diterima CNN Indonesia TV.
Menteri Kesehatan memutuskan menetapkan PSBB DKI Jakarta dalam rangka percepatan penanganan virus corona.
Menkes juga menyatakan Pemprov DKI wajib melaksanakan PSBB sesuai dengan peraturan perundangan-undangan.
Serta secara konsisten mendorong masyarakat menerapkan pola hidup sehat dan bersih.
PSBB DKI Jakarta juga dilaksanakan selama masa inkubasi terpanjang dan dapat diperpanjang jika masih terdapat bukti penyebaran.
Keputusan menteri ini berlaku pada tanggal yang ditetapkan, yakni 7 April.